Niti, warga asli Kubangwungu, Kecamatan Ketanggungan, Brebes.
Sehari-hari dia tidur di kandang bebek.
Kandang ini berada di samping rumah saudaranya di Desa Kubangsari, Kecamatan Ketanggungan.
Tidak hanya itu, wanita ini juga mengidap penyakit hingga perutnya membesar dan sulit bergerak.
Tempat tidur Niti berada dalam kandang berukuran 5 x 3 meter.
Di dalam kandang ini terdapat sebuah dipan kayu yang dijadikan tempat tinggal sehari-hari.
Terus kenapa nggak ikut di rumah ini sebelah? Isi yang apa ya? Laka guna maning ya. Tidak ada tempat lain ya? Jadi ini pokoknya turun kene. Udah lama di sini. Lama. Itu perutnya kenapa? Apa nek tumor. Perutnya kenapa, penyakit apa? Tumor. Belum pernah diobati.
Kandang tempat tinggal Niti ini berada di sebelah rumah keluarga Curi yang masih kerabatnya.
Keluarga Curi mengaku tidak bisa memberikan tempat yang layak lantaran tidak memiliki kamar cukup.
Keluarga Curi setiap hari memberikan makan buat Niti.
Keluarga Curi mengaku iba melihat kondisi Niti.
Wanita itu juga mengidap penyakit.
Sakit di bagian perutnya hingga membesar seperti orang hamil tua.
Niti pindah dari Kubangwungu setelah Sadi, ayahnya, meninggal dunia.
Sejak saat itulah dia memilih menumpang di rumah Curi.
Karena di sana juga dia punya tempat bapaknya ya rumah apa. Jadi kan kadang dikembaliin lagi ke sana, tapi akhirnya diusir lagi ke sini. Gitu.
Terakhir yang ini yang sekarang tuh apa? Dia pakai pakaian yang udah robek-robek yang melekat di badan aja.
Soal penyakit perutnya itu, Niti mengaku kian hari kian membesar.
Kondisi perut yang buncit ini membuat Niti tidak leluasa bergerak.
Sehari-hari, Niti menghabiskan waktu dengan berbaring dan mengurus unggas milik Curi.
Secara administratif, Niti bukanlah warga Desa Kubangsari.
Pihak pemerintah desa berjanji akan mencarikan solusi terbaik, termasuk dalam pengobatan penyakitnya itu.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.